Sementara itu di Polewali Mandar, Sulawesi Barat, aksi saling dorong antara keluarga calon haji dan petugas mewarnai pemberangkatan ratusan jemaah calon haji pada Sabtu pagi.
Hal ini terjadi akibat membludaknya jumlah kerabat pengantar calon haji yang memaksa mendekati lokasi pemberangkatan di lapangan Pancasila Polewali Mandar.
Beberapa pengantar yang terus terlibat aksi dorong di tengah terik matahari bahkan hampir tertabrak bus pengangkut jemaah calon haji.
Akibat kejadian ini, sejumlah anak harus dievakuasi lantaran terjebak di tengah kerumunan pengantar.
Pada pemberangkatan kali ini, terdapat 455 calon haji yang tergabung dalam kloter 39.
Sejumlah calon haji digendong petugas untuk menuju bus lantaran sudah berusia lanjut.
Calon haji ini diberangkatkan menuju Asrama Haji Sudiang, Makassar dengan menggunakan 15 bus.
Jemaah calon haji ini rencananya akan diterbangkan ke Tanah Suci pada hari Minggu ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.